Beralih ke informasi lainnya.
Penyidik Polda Jawa Timur telah memeriksa dua saksi yang diajukan oleh Ahmad Dhani.
Kedua saksi ini adalah ahli ITE dan ahli hukum pidana.
Dengan diperiksanya dua saksi ini, maka berkas pemeriksaan Ahmad Dhani dinyatakan rampung.
Dan siap dilimpahkan ke Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Polda Jawa Timur memeriksa dua saksi ahli yang diajukan pihak Ahmad Dhani.
Dalam kasusnya tentang ujaran kebencian dan pencemaran nama baik.
Dua saksi itu adalah ahli ITE dan ahli hukum pidana dari Universitas Trisakti Jakarta.
Keduanya digadang-gadang akan memberikan keterangan yang akan meringankan kasus Ahmad Dhani.
Dengan pemeriksaan dua saksi, maka berkas berita acara pemeriksaan Ahmad Dhani telah rampung.
Dan siap dilimpahkan ke Kejaksaan Tinggi Jawa Timur untuk disidangkan.
Jadi untuk dua yang sudah hadir, ahli pidana dan ahli ITE.
Dan kemudian untuk batas waktu itu 2 minggu.
Kita kasih kesempatan untuk kehadiran yang bersangkutan, namun tidak bisa hadir.
Dikasih kesempatan lagi, namun juga demikian.
Selain memeriksa dua saksi, penyidik juga telah melakukan penyitaan terhadap akun Instagram.
Alat transmisi, dan handphone Ahmad Dhani yang digunakan mentransfer video.
Dengan konten kata-kata yang tidak pantas.
Lukman Rozak, Surabaya.
Tapi sebenarnya ya. Bila perlu, kuawali hari dengan.
Untuk aktivitasku, bantu pulihkan stamina dan
Pelihara kesehatan tubuhku dengan multivitamin, ekstrak ginseng, beta karoten, dan mineral.
Bioformula, kerja-kerja terus maju.